Beralih ke informasi lain, Saudara, Stasiun Pasar Senen mengalami lonjakan arus balik usai libur panjang atau long weekend.
Hari ini sebanyak 13.000 lebih penumpang yang tiba di Stasiun Pasar Senen.
PT KAI Daop 1 Jakarta juga melaporkan adanya lonjakan penumpang yang datang di stasiun kereta api Daop 1.
Yakni Stasiun Gambir dan Stasiun Pasar Senen.
Sejak tanggal 8 Maret terjadi lonjakan penumpang di tertinggi pada tanggal 12 Maret sebanyak 33.000 lebih penumpang.
Untuk mengetahui informasi terkini dari Stasiun Pasar Senen, kita terhubung dengan jurnalis Kompas TV Renata Panggalo.
Renata, hingga siang hari ini bagaimana situasi di Stasiun Pasar Senen dan juga apakah terjadi lonjakan penumpang yang tiba di Stasiun Pasar Senen?
Ya, Juno dan juga saudara, seperti yang Anda sudah sebutkan sebelumnya, memang pada hari ini terjadi lonjakan terkait dengan arus balik.
Yang di mana kita ketahui memang ada long weekend gitu ya dari hari Sabtu, Minggu, kemudian hari Raya Nyepi, dan seterusnya lanjut ke hari cuti bersama pada hari ini.
Memang kalau dibandingkan dari tanggal 7 dalam kurun waktu tanggal 7 sampai tanggal 12 Maret.
Dari data yang saya terima dari Kepala Stasiun Pasar Senen, memang di tanggal 12 Maret ini yang tertinggi untuk arus baliknya, yang di mana ini tercatat ada 13.435 penumpang.
Dan kemudian disusul pada hari Sabtu kemarin tanggal 9 Maret dengan jumlah penumpang sebanyak 10.563 penumpang.
Nah, kalau memang kita bandingkan juga ya dengan data yang saya terima dari PT KAI Daop 1 Jakarta, ini juga untuk arus baliknya jatuh pada hari ini.
Yang di mana ada total sebanyak 33.433.
Penumpang yang tiba baik itu dari stasiun Pasar Senen maupun dari stasiun Gambir.
Dari laporan juga dari PT KAI Daop 1 Jakarta, ini pelayanan kereta api rata-rata perharinya ini dari tanggal 8 sampai tanggal 12 Maret.
Ini melayani sebanyak 61 perjalanan.
Dari Stasiun Gambir sebanyak 30 KA dan dari Stasiun Pasar Senen sebanyak 31 KA.
Selain itu juga Juno dan juga saudara, kita tahu ini memasuki bulan suci Ramadan.
Selain mereka yang ingin menghabiskan liburan selama long weekend.
Tentu mereka yang menggunakan kereta api kemarin dari hari Sabtu sampai hari Selasa ini tentu juga ingin untuk menikmati ataupun menyambut bulan suci Ramadan bersama keluarga.
Kalau yang kami perhatikan dari data yang kami terima misalnya dari KAI Daop 1 Jakarta untuk keberangkatan ini memang paling banyak pada hari Jumat 8 Maret 2025.
Penumpang. Ini yang berarti memang cukup logis ataupun rasional ya.
Karena memang kemarin juga sempat long weekend.
Jadi ini bisa dihabiskan waktu long weekendnya untuk berkunjung ke kerabat keluarga terdekat untuk menyambut bulan suci Ramadan.
Ya Renata, untuk saat ini bagaimana juga dengan ketersediaannya tiket dari kereta api, terutama ke berbagai daerah yang untuk mendekati hari Lebaran?
Iya, Juno dan juga saudara, diketahui memang PT KAI sudah menyiapkan begitu ya kereta tambahan khususnya untuk yang ada di Daop 1 Jakarta.
Yang di mana sudah ada sebanyak kereta tambahan yang disediakan 344 perjalanan untuk periode 31 Maret hingga 21 April 2025.
Untuk menjawab pertanyaan Anda, ini totalnya sudah disediakan.
Sebanyak 844.741 tempat duduk. Dan untuk yang sudah terjual ini sudah berada di angka
Tentu memang ini sudah cukup banyak begitu, sudah hampir setengah yang terjual. Padahal ini baru memasuki awal bulan suci Ramadan.
Tentu untuk masyarakat yang ingin menggunakan moda transportasi kereta api untuk bisa segera begitu ya.
Untuk mempersiapkan keberangkatannya, bisa segera untuk membeli tiket keretanya.
Ini untuk pembeliannya bisa di aplikasi Akses, kemudian juga bisa ke website dari KAI, website kai.id.
Kemudian dari kontak center dan juga beberapa mitra resmi dari KAI.
Karena tentu kalau ingin membeli di stasiun kereta api secara go show begitu ya, ini juga yang perlu diingat.
Loket di stasiun ini hanya melayani penjualan tiket go show mulai 3 jam.
Jam sebelum jadwal keberangkatan kereta api.
Jadi memang kalau ingin memastikan begitu ya bahwa nantinya perjalanannya bisa lancar.
Untuk kebutuhan bulan suci Ramadan ataupun Lebaran ini bisa dimulai untuk dibeli dari sekarang.
Jurnalis Kompas TV Renata Panggalo dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.